Stasiun Cirebon merupakan bangunan bersejarah di kota Cirebon, Jawa Barat. Sementara ketiga yang dibaca
Diresmikan pada 3 Juni 1912 oleh pemerintah Belanda.
Pada 2023, stasiun ini menginjak usia 111 tahun.
Peter Jacobus Moojen adalah arsitek asal Belanda yang mendesain stasiun ini.
Bangunan utama gedung heritage tersebut diapit oleh dua menara berbentuk piramida.
Apabila kita melihat bangunan Stasiun Cirebon ini memang mengusung gaya Art Deco.
Yang kemudian memang berkembang pada saat zaman penjajahan Belanda.
Tetapi apabila kita bisa melihat lebih dekat,
Ternyata ada penggabungan dua kebudayaan antara Art Deco dengan kebudayaan lokal setempat.
Hal tersebut tergambar dari bentuk segitiga yang berada di bagian atas stasiun ini.
Yang diadopsi dari bangunan-bangunan Kasepuhan yang ada di Cirebon ini.
Berdirinya Stasiun Cirebon tidak terlepas dari mencampurnya pabrik gula.
Yang tersebar di pantai utara Jawa, mulai Semarang hingga Cirebon.
Banyaknya pabrik gula membuat produksi hasil bumi meningkat.
Hasil bumi ini pun tidak dapat lagi diangkut oleh moda transportasi tradisional.
Para petani dipaksakan untuk menanam kategori tanaman tertentu.
Ketika itu di Cirebon sendiri sedang berkembang tanaman gula atau tebu.
Banyak pabrik-pabrik gula di Cirebon, kurang lebih sekitar 22 pabrik gula.
Bukan hanya bangunan stasiun yang menjadi peninggalan Belanda.
Di salah satu bagian stasiun dipajang timbangan besar bernama Shelter Spring Balance.
Timbangan buatan Inggris tersebut digunakan pada masa awal stasiun ini berdiri.
Timbangan itu memiliki kapasitas berat hingga 500 kg.
Dari beberapa data yang kita ambil, yang kita kumpulkan.
Dan memang ini merujuk pada satu kesimpulan bahwa betul timbangan ini merupakan timbangan yang digunakan.
Pada saat stasiun Cirebon ini beroperasi di zaman kolonial.
Kini, Stasiun Cirebon masuk daerah operasi 3 Cirebon yang membawahkan 30 stasiun.
Yang tiga di antaranya merupakan stasiun besar.
Jalur kereta di Cirebon ini menjadi salah satu stasiun tersibuk di Pulau Jawa.
Dalam sehari lebih dari 130 rangkaian kereta api melintas.
Sampai saat ini, stasiun satu abad ini masih dioperasikan.
Menggunakan beberapa infrastruktur peninggalan Belanda.
Turntable ini misalnya digunakan setiap hari untuk memutar kabin depan rangkaian lokomotif.
Dengan cara diputar secara manual.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Cirebon, Jawa Barat.